Atau PBNU dengan koalisi Prabowo adalah hal yang wajar.
PBNU merupakan rumah bersama umat Islam di Indonesia.
Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristianto mengatakan.
Pertemuan Ketua PBNU Said Akil dengan Prabowo Sandiaga beberapa waktu lalu.
Adalah silaturahmi biasa.
Menurut Hasto, sudah seharusnya PBNU merangkul seluruh umat Islam.
Ma'ruf Amin sebagai Rais Am atau Kiai Besar PBNU.
Juga harus dihormati seluruh kalangan, termasuk koalisi Prabowo.
Hasto pun yakin PBNU tidak berpolitik dan netral dalam kontestasi Pilpres 2019.
NU kan rumah bersama.
Rumah bersama, dan kalau kita lihat.
Pak Jokowi itu menempatkan NU di dalam seluruh tradisi kesejarahannya.
Dengan Islam Nusantaranya.
Dan Pak Jokowi juga menjadi bagian dari NU.
Bagian juga dari Muhammadiyah.
Beliau menjadi pemimpin kita bersama.
Jadi silaturahim yang dilakukan oleh Kiai Said Aqil Siroj sebagai ketua dari PBNU.
Itu merupakan hal yang wajar, ya memang seperti itu.
apalagi nu kan kembali pada kitohnya seribu sembilan ratus dua puluh
Nah, yang kita lihat NU sebagai organisasi kan sudah menyatakan tidak berpolitik.
Tetapi NU sebagai keluarga besar dari Nahdliyin tentu saja punya preferensi.
Terhadap Rois Amnya, yaitu Kiai Haji Ma'ruf Amin tersebut.